Selamat siang, Mbak. Saya pengen ketemu.
Ngapain kamu di sini?
Iya, sekarang aku kerja di sini, Sat.
Katanya kamu nggak mau berhubungan lagi sama keluarga aku.
Buktinya kamu sekarang masih berhubungan sama Andi.
Saat aku kerja di sini bukan karena aku ingin berhubungan sama.
Sebaiknya kamu balik ke kantor aja.
Ya udah sekarang pulang.
Istirahat. Jangan kecapean.
Terus minum obatnya.
Sekarang aku pulang ya.
Ternyata dugaan aku benar, Andre.
Kamu ada di sini.
Maafin aku lah, aku nggak bilang sama kamu kalau aku di sini.
Udah gak apa-apa, Kondre.
Aku ke sini bukan nyariin kamu.
Aku ke sini mau lihat keadaan Dewi.
Wi, kamu udah enakan?
Kalau Pak Jimmy itu.
Pergi kamu, pergi!
Ya Allah, aku betul-betul gak pernah nyangka.
Kalau ayah kandung aku ternyata adalah papa kandungnya Mbak Lila juga.
Berarti Mbak Lila saudara aku sendiri.
Aku udah agak baikan, Mbak. Makasih.

Tante ingin mengucapkan terima kasih sama kamu.
Dan tolong percaya itu ucapan yang sangat tulus dari mulut Tante.
Saat kamu harus percaya.
Kalau kasih sayang Tante sama kamu juga selama ini.
Benar-benar tulus, Sat.
Tante nggak perlu melakukan itu.
Karena aku nggak pantas untuk disayang.
Sat, Tante memang banyak sekali salah sama kamu.
Tapi tante sayang sama kamu, benar-benar sayang.
Seperti sayang seperti sama anak sendiri loh, Sat.
Kamu jangan ngomong seperti itu, Al.
Tante harus tahu.
Satria yang sekarang udah beda sama Satria yang dulu.
Satria sekarang udah berubah, Tante.
Egois, kejam, dan gak punya perasaan.
Jadi menurut aku memang gak pantas untuk disayang.
Kamu bukan orang seperti itu.
Kamu hanya pura-pura aja kok seperti itu sebagai tameng aja kan?
Untuk nutupin isi hati kamu.
Tante kenal betul kok sikap kamu.
Buktinya, kamu mau nolongin tante, padahal tante udah sangat berdosa sama kamu.
Itu artinya kamu Satria yang dulu lah.
Pantas sekali kok kamu disayang.
Mama punya berita penting buat kamu hari ini.
Mama udah dapat pekerjaan.
Mama dapat kerjaan.
Mama ngapain kerja?
Kan akunya udah kerja.
Apa yang aku hasilin sekarang kan bisa biayain mama.
Udah mama nggak usah kerja ya.
Bersih-bersihin rumah juga pagi udah selesai.
Gak banyak yang dilakuin di rumah ini.
Gak apa-apa kan ya?
Lagian kalau mama kerja, mama merasa lebih berarti dan lebih berharga.
Tapi mama jangan kecapean ya.
Enggak bakalan capek.
Kerjanya ringan kok.
Terus hari ini Mama ketemu sama Satria.
Dia bahkan nolongin Mama tadi menghadapi langganan yang agak sedikit bawel.
Mama ketemu sama Satria.
Loh, aku mikirnya malah Satria yang.
Jangan pikiran jelek dong, Andre.
Kamu tahu nggak, Satria itu sebenarnya anak yang sangat baik.
Ya, mudah-mudahan suatu hari nanti dia benar-benar bisa memaafkan Mama.
Mama yakin kok dia pasti bisa maafin.
Suatu hari nanti pasti.
Bukan hanya Satria.
Dan suatu hari nanti aku pasti bisa bawa mama untuk kembali ke rumah itu lagi, Ma.
Ya, suatu hari nanti.
Udah kangen sama Mas.
Jadi saya mau foto ini dibikin sketsa.
Semi karikatur dengan garis yang harus unik.
Bapak mengerti maksud saya?
Ya, kira-kira seperti ini gambarnya.
Itu kan gambarnya Andre.
Masa iya aku harus minta tolong sama dia?
Papa mengerti maksud saya?
Bahwa kami menginginkan.
Gambar yang persis seperti ini.
Iya, iya, Pak, saya ngerti.
Saya akan berusaha membuat gambar seperti ini.
Langsung dari pembuat aslinya.
Bagus, bagus sekali Pak Satria.
Memang tidak salah perusahaan kami memilih agensi Pak Satria.
Untuk menangani proyek sebesar ini.
Terima kasih banyak.
terima kasih pak satria
Terima kasih dulu.
Kasih ya.
Bu, sekarang sudah waktunya Ibu istirahat.
Udah waktunya ya. Makasih.
Selamat siang, Mbak. Saya pengen ketemu.
Ngapain kamu di sini?
Ah, iya, sekarang aku kerja di sini, Sat.
Katanya kamu nggak mau berhubungan lagi sama keluarga aku.
Buktinya kamu sekarang masih berhubungan sama Adi.
Sat, aku kerja di sini bukan karena aku ingin berhubungan sama Andre.
Tapi aku sama ibu butuh uang.
Gaji yang ditawarin sama Mbak Lila itu cukup buat kebutuhan kami.
Di kantor aku juga lagi ngebutuhin resepsionis.
Gimana kalau kamu kerja sama aku aja?
Aku akan tawarin kamu gaji 10 kali lipat dari yang tawarin Lila.
Lebih menarik kan?
Apa karena nggak ada Andre di sana?
Sekali lagi aku tegaskan, Sat, ini nggak ada hubungannya sama Andre.
Terus apa dong?
Wah, wah, wah. Semenjak kapan perusahaan besar
Besar itu mau mampir pada.
Kecil. Oh. Gue datang ke sini ingin
Sama yang menarik untuk perusahaan kalian. Ya, tapi bukannya Udah.

tapi bukan yang
Ampun, berantakan banget Dewi.
Jadi apa yang harus aku lakukan?
Apa sebaiknya aku katakan saja yang sebenarnya pada Dewi?
Dewi.
Tapi aku gak sanggup ya Allah.
Aku betul-betul gak sanggup.
Mbak, saya ingin ketemu dengan.
Kok kamu ada di sini?
Iya, Tante, saya kerja di sini sekarang.
Tante mau cari Pak Andre ya?
Ada tamu penting buat Pak Andre.
Ada yang ingin kamu cerita, Andre?
Aku bukan mau nyembunyiin semuanya dari mama.
Cuman aku cari waktu yang tepat aja untuk aku cerita sama mama.
Dan yang ngajak Dewi untuk kerja di sini bukan aku.
Lila yang ngajak Dewi kerja.
Aku nggak tahu apa-apa.
Nah, terus kalau sampai Satria tahu Dewi kerja di sini,
Gimana reaksi dia.
Apa mungkin dia nggak bakalan marah?
Satria udah tahu kok, Ma.
Reaksinya dia nggak benci.
Dia nggak protes?
Ya kalau dia sih nggak protes.
Ya terus apa haknya dia untuk marah, Ma?
Karena kan semua ini bukan aku yang ngajak.
Nggak ada hubungannya sama aku, Ma.
Kalau menurut Mama sih lebih baik Dewi kerja sama Satria aja deh.
Lebih aman, Andre.
Pokoknya sekarang aku janji sama mama.
Aku gak akan melanggar janjinya aku sama mama.
Mama gak usah khawatir.
sini masih ada